Saudara, kepolisian hari ini memeriksa tiga rekan Pegi Setiawan tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 8 tahun lalu.
Tiga rekan bisa menjelaskan soal keberadaan Peggy saat peristiwa terjadi.
Karena Peggy tidak bersalah, Peggy adalah tulang punggung kami, jadi saya mohon kepada Bapak Jokowi, bebaskan anak saya.
Karena anak saya tidak bersalah, saya orang tidak punya, tidak mengerti apa-apa dan tidak ngerti apa-apa, udah gitu aja.
Apa yang Ibu bisa yakinkan kepada Pak Jokowi bahwa Pegi tidak bersalah?
Ya karena waktu itu juga Peggy tidak ada di tempat. Waktu itu Peggy tidak ada di Cirebon, Peggy sedang kerja di Bandung gitu aja.
Kartini, ibunda Pegi Setiawan, meminta bantuan pada Presiden Joko Widodo untuk membebaskan putranya.
Yang menjadi tersangka kasus pembunuhan pasangan remaja Vina dan Eki di Cirebon, Jawa Barat 8 tahun lalu.
Terjadi, Eki berada di Bandung untuk bekerja.
Presiden Joko Widodo buka suara soal kasus pembunuhan Vina.
Jokowi meminta kepolisian mengusut kasus pembunuhan Vina dan Eki secara tuntas dan transparan.
Kapolri. Saya sudah menyampaikan agar kasus itu.
Betul-betul dikawal dan transparan terbuka semuanya.
Tidak ada yang perlu ditutup-tutupi.
Kasus pembunuhan Vina dan Eki di Cirebon 8 tahun lalu.
Polisi memastikan Pegi Setiawan sebagai tersangka terakhir.
Hingga kini, polisi terus mendalami bukti dan saksi dugaan keterlibatan Pegi.
Tiga rekan Pegi diperiksa Polda Jawa Barat pada Jumat siang.
Yaitu Suwarsono alias Bondol, Sandi Ibnu Zalil sepupu Pegi,
Dan Suparman, paman Pegi sekaligus rekan kerja Pegi.
Lewat kuasa hukumnya, tersangka Pegi mengumpulkan bukti dirinya tak terlibat kasus pembunuhan Vina.
Kuasa hukum Peggy yakin Peggy berada di Bandung saat kasus pembunuhan Vina terjadi.
Dan didukung kesaksian tiga rekan Pegi.
Waktu kejadian itu Peggy sama Mas Robi ya?
Tanggal 27 Agustus 2016 itu.
Ngapain aja waktu itu Mas di tanggal segitu?
Artinya benar kalau si Peggy ada di Bandung ya?
Terus tengah malam saya bangun.
Saya bangun tuh lihat Peggy masih ada di bedeng lagi tidur.
Tanggal berapa itu, Pak?
Pulang Karena nggak tahu. Kawin ya.
Ingat. Tapi intinya ada di situ ya.
Malamnya tanggal 27 Agustus.
Dalam menetapkan Pegi sebagai tersangka.
Bukan pelaku pembunuhan Vina.
Dua nama DPO di kasus tersebut.
Bukti hukumnya belum begitu kuat.
Untuk menyatakan Peggy ini sebagai tersangka DPO.
Karena 5 dari terpidana.
Yang sama-sama mengaku melakukan.
Jadi 6 orang terpidana itu.
Sudah di BAP dalam minggu-minggu ini.
Korban maupun kuasa hukum.
Dpo tersebut adalah fiktif.
Terlalu cepat untuk mengatakan itu.
Menjawab polemik dicoretnya dua nama dari DPO.
Terkait kasus pembunuhan Vina.
Yang dapat menunjang proses penyidikan.
Kasus yang disampaikan oleh.
Bahwa tadinya DPO ada 3 menjadi 1.
Karena alat bukti yang mengarah kepada dua orang ini.
Sampai dengan saat ini masih belum mencukupi.
Bahkan ada beberapa keterangan saksi.
Yang menyampaikan itu adalah fiktif, nama fiktif.
Itu masih didalamin, masih dikerjakan.
Tambahan alat bukti, tambahan saksi.
Untuk membuat terang benderang tindak pidana ini.
Setelah pemeriksaan tiga rekan Pegi Setiawan,
Saudara, keluarga tersangka kasus pembunuhan.
Vina dan Eki, Pegi Setiawan alias Perong.
Memohon Presiden Joko Widodo turun tangan.
Sang anak tak bersalah dan minta dibebaskan.
Terus berlarut hingga Presiden Joko Widodo pun.
Kita akan berbincang dengan
Kuasa hukum Pegi Setiawan, Tony RM.
Brigjen Purnawirawan Sri Suwari.
Pak Tony yang kabarnya sekarang.
Sedang mendampingi salah satu saksi.
Di Polda Jawa Barat.
Kita berbincang dulu dengan Ibu Sri Suwari.
Bu Sri, keluarga meminta Peggy dibebaskan.
Sampai meminta pertolongan pada Presiden.
Membuat pressure, Bu, bagi pihak kepolisian?
Boleh-boleh saja siapa pun bisa berkata apa.
Tetapi ketika penyidik telah memiliki sejumlah alat bukti.
Dalam menetapkan seseorang sebagai tersangka.
Maka dia akan tetap teguh.
Apa sih sebenarnya penyidikan itu?
Penyidikan adalah serangkaian tindakan penyidik.
Dalam hal dan menurut cara yang diatur oleh undang-undang.
Untuk mencari serta mengumpulkan bukti.
Yang dengan bukti itu membuat terang suatu peristiwa pidana.
Yang terjadi ya untuk menemukan tersangkanya.
Jadi tersangkanya bukan pelaku.
Dibuktikan di ajang pengadilan.
Ini kan kemudian kuasa hukum berencana untuk mengajukan pra-peradilan.
Karena punya alibi yang dianggap cukup kuat.
Ada sejumlah rekan, bahkan orang tua Peggy.
Yang menyatakan ketika waktu kejadian.
Peggy tidak ada di Cirebon, Peggy ada di Bandung.
Dan alibi ini kemudian diperkuat tidak hanya satu saksi.
Seberapa kuat saksi yang kemudian bisa dikatakan sebagai
Orang yang bisa membuktikan bahwa Peggy saat itu berada bersama mereka.
Ini bisa membatalkan status Peggy sebagai tersangka?
Status Peggy sebagai tersangka bisa saja dibatalkan.
Salah satu mekanisme yang bisa ditempuh adalah pra peradilan tadi.
Maka saya dari awal mengatakan.
Kalau memang ada keraguan bahwa penetapan tersangka terhadap saudara Peggy.
Tunjukkan bukti, tidak akan ditunjukkan.
Karena tidak ada kewajiban hukum pihak Polri untuk menunjukkan bukti itu.
Selain di meja pengadilan.
Oleh karena itu kita sangat support.
Mari kita support bareng-bareng kepada pengacara saudara Peggy.
Sehingga di sana bisa dilihat ketika kepolisian menetapkan.
Sebagai tersangka cacat, tidak didukung alat bukti.
Minimal bukti permulaan yang cukup.
Alat bukti itu akan ada ketika ada di pengadilan.
Kalau masih di tahap penyidikan.
Itu adalah bukti permulaan yang cukup.
Yang menghubungkan seseorang dengan sebuah peristiwa.
Maka orang itu patut diduga kuat sebagai pelakunya.
Bu Sri, kalau kita mengikuti kasus ini sejak awal,
Kasus ini kan sekarang posisinya sebetulnya sudah inkrah ya Bu.
Karena kan sudah berkekuatan hukum tetap.
Sudah kemudian sempat dibanding tapi kemudian juga ditolak.
Saat itu dalam proses persidangan ketika para terpidana ini.
Yang sebelumnya sekarang sedang ditahan.
Ini kan sudah menyebutkan ada 3 DPO, Bu.
Nah, sekarang ketika Peggy ditangkap.
Kemudian direvisi istilahnya ya Bu.
Oleh pihak kepolisian hanya satu DPO.
Dua DPO itu dianggap tidak pernah ada.
Lalu bagaimana dengan putusan pengadilan yang selama ini dipersidangkan, Bu?
Jadi pengadilan itu memutuskan apa?
Memutuskan seseorang yang sudah ditetapkan sebagai tersangka.
Nah, ada pernyataan atau ada
Di dalam putusan itu menyebutkan tiga nama.
Maka ada kewajiban bagi pihak kepolisian.
Untuk melakukan penyelidikan dan penyidikan.
Dia selidiki dulu nih, benarkah nama ini ada?
Bila sosoknya ada, siapa yang bisa memastikan bahwa orang ini terlibat?
Apa alat atau barang bukti atau apa bukti permulaan?
Yang menghubungkan peristiwa ini.
Baik, tapi kan sebelumnya izin saya potong ya, Bu.
Dan itu kemudian sudah jadi dianggap sudah menjadi bagian dari bukti di persidangan.
Kenapa kemudian bisa dengan mudah direvisi hanya satu DPO?
Jangan kita mengatakan mudah.
Penyidikan itu tidak mudah, Mbak. Oke. Jadi.
Yang membuat polisi belum menyebutkan itu sebenarnya bukan direvisi.
Orang-orang yang sebelumnya menyatakan nama itu.
Sebagai contoh, sekarang aja Peggy kan disangsikan.
DPO yang dulu rambutnya keriting, Peggy.
Nah, sekarang ternyata tidak.
Jadi yang menyebutkan nama-nama itu bukan kepolisian.
Tapi keterangan-keterangan mereka yang terlibat di dalamnya.
Nah, ini mohon dimengerti oleh teman-teman sekalian.
Kalaupun toh polisi belum menemukan hari ini atau saat ini.
Besok lusa, tapi ketika sidang ini akan terbuka,
Jadi polisi bukan menganulir.
Tetapi polisi belum menemukan benang merah.
Antara nama nama yang disebutkan itu sosok manusia.
Jadi bukan dianulir, tapi memang belum ketemu benang merahnya ya Bu Sri Sriswari.
Terima kasih Bu Sri sudah bergabung bersama kami di Sapa Indonesia Malam.